Hingga kubangan air menjadi trek yang harus dilalui mobil RC off-road ini.
Tak jarang banyak RC yang kesulitan melaju.
Atau bahkan terjatuh dari lintasan mendaki.
Ya, trailing ala off-road penuh tantangan hingga kompetisi off-road time trial.
Menjadi keseruan bagi para pemainnya.
Tak heran dari yang sekedar hobi.
Semakin berkembang dan memiliki banyak komunitas.
Salah satunya RC Mantok di Bogor, Jawa Barat.
Meski sempat vakum di awal pandemi,
Para RC hobbyist di komunitas ini.
Kerap main bareng di Cibinong, Bogor, Jawa Barat.
Di sini, mereka bisa berbagi ilmu dan informasi.
Sekaligus unjuk kebolehan mengendalikan mobilnya.
Biasanya diistilahkan dengan no god hand.
Artinya gini, kita bermain RC sebisa mungkin ini.
Jangan sampai mobil ini kita sentuh dengan tangan.
Jadi mobil ini terjatuh, kita harus recovery dengan.
Jadi di situlah kekompakan tim, keseruannya kita temukan.
Dengan model yang mirip aslinya.
Perlengkapan mobil RC Mini Adventure berskala 1:12 ini pun tidak main-main.
Membuat RC Mini Adventure ini makin mendekati ekspedisi off-road dan adventure sungguhan.
Meski sebagian besar komponen RC ini waterproof,
Tetap dibutuhkan perawatan ekstra dan ketekunan.
agar mesin rc ini bisa berjalan dengan baik
dan mesin rc tetap berfungsi maksimal
Yang terpenting, usai bermain, RC harus dibersihkan.
Tiap pemain disarankan mengerti bagaimana membongkar pasang mobil-mobil mereka.
Jadi setelah habis main nih kita cuci.
Kita kasih pelumas bagian baut-bautnya itu supaya tidak karat gitu ya.
Untuk dalamnya juga gear-gearnya itu kita kasih pelumas.
Tidak hanya bermain di track basket.

Anggota komunitas yang baru berdiri tahun 2019 ini.
Kerap berpetualang di sejumlah spot ekstrim.
Salah satunya di Gunung Pancar Bogor.
Trek berbatuan dan aliran sungai menjadi lintasan penuh adrenalin yang pantang dilewatkan.
Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Bogor, Jawa Barat.
Seorang anggota polisi di Surabaya, Jawa Timur memiliki hobi.
yakni memodifikasi mobil miniatur fabrikasi

Pabrikan menjadi mobil polisi.
Hobi yang ditekuninya sejak kecil ini berlanjut hingga dirinya menjadi anggota polisi.
Dan butuh ketekunan juga ketelitian.
Beginilah pekerjaan sehari-hari anggota polisi berpangkat Brigadir Polisi Agung Hidayat.
Di staf Humas Polrestabes Surabaya.
Sebagai anggota dokumentasi dan publikasi kegiatan Polrestabes Surabaya.
Dirinya memiliki hobi unik.
Yaitu mengkoleksi dan memodifikasi mobil miniatur pabrikan menjadi mobil polisi.
Berbagai bentuk mobil miniatur polisi berhasil ia buat.
dan bentuknya juga dengan berbeda
Mobil miniatur ini ia lakukan di rumah.
Ketika sedang lepas dinas atau libur di rumah.
Ia juga memiliki ratusan.
Koleksi mobil miniatur pabrikan dari berbagai
Bentuk, merek, dan kualitas.
Memodifikasi mobil-mobil ini memang.
Tak mudah, bahkan kerap gagal.
Namun ia terus mencoba hingga akhirnya.
Mendapatkan hasil yang memuaskan.
Awalnya, dalam memodifikasi mobil ini,
Ia harus melepas bodi mobil.
Setelah itu mengupas cat mobil dengan soda api.
Setelah gosong dan kemudian dicat ulang.
Dengan warna putih sesuai mobil patroli polisi.
Setelah kering, ia lalu
Menempelkan stiker mobil polisi.
Dalam penempelan ini butuh ketelitian.
Dan kecermatan agar tak melenceng.
Atau rusak. Hobi koleksi.
Mobil miniatur ini dilakukan sejak kecil.
Karena sewaktu kecil dirinya.
Tak punya uang untuk membeli sehingga hanya bisa.
Namun setelah memiliki penghasilan, dirinya
Mampu memborong mobil yang ia sukai bahkan.
Mobilnya kan kecil, jadi simpel untuk dibawa ke mana-mana.
Akhirnya koleksi semakin banyak, saya mikir itu.
Terus buat apa koleksi?
Ternyata lihat-lihat di channel YouTube.
Seperti itu banyak hal yang sebenarnya bisa.
Kita lakukan dengan mobil.
Miniatur itu. Salah satunya.
Menjadi bentuk yang
Lain yang tidak dimiliki.
Oleh pabrikan mobil tersebut.
Banyak orang tertarik.
Ketika melihat koleksinya yang dipajang di media sosial.
Tak hanya sesama anggota polisi.
Tetapi komunitas pencinta mobil miniatur.
Banyak yang memesan untuk koleksi.
Surabaya, Jawa Timur.